Jadi ayah saya, mama saya sangat sangat bersyukur, sangat-sangat berterima kasih kepada Bapak Jenderal Listyo Sigit Prabowo yang memberikan saya kesempatan untuk menjadi anggota Polri.
Dan saya melihat orang tua saya saja seperti itu, saya terenyuh, apa ya, saya nggak bisa berkata-kata, meskipun saya pasti sedih, saya nangis, saya happy.
Cuma ini untuk orang tua saya.
Ini bukan untuk saya, tapi ini untuk orang tua saya dan untuk almarhum nenek saya sih.
Ini tahun kedua, tahun kemarin saya gagal di bagian perankingan.
Jadi pas saya sudah terjadi pembegalan yang saya dilarikan di rumah sakit dan saya sudah berada di rumah sakit Tarakan.
Itu jadi dari pihak penerimaan Polri di Polda itu nelpon menghubungi orang tua saya.
Kayak menanyakan, ini saya kenapa nggak hadir, ini Satrio kenapa nggak hadir.
Tapi alhamdulillah dari orang tua saya.
Langsung menjelaskan kronologinya dan responnya sangat baik.
Nggak menanyakan korban di mana, langsung kayak posisinya di mana.
Dan langsung kayak polisi langsung pada datang dari Bak SDM Polda Metro Jaya langsung datang.
Setelah itu nggak lama kemudian langsung semuanya pada datang dari intelijen dan lain sebagainya.
Dari Reskrim, Bareskrim dan lain sebagainya pada datang.
Karena apa ya? Saya ini sebenarnya bukan siapa-siapa.
Tapi didatangi oleh semua polisi-polisi.
Komandan-komandan kayak, wah, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Atas respon yang sangat cepat, yang sigap, sigrap, dan lain sebagainya itu kayak.
Terus setelah itu dan saya langsung dioperasi.
Hari itu juga saya langsung dioperasi.
Dan dapat kamar juga langsung banyaklah polisi-polisi yang menjenguk saya.
Dan dari Bak SDM Polres juga menjenguk saya.